Halo, selamat sore semuanya untuk penonton CNN Indonesia TV. Apa kabar? Yang hari ini di rumah
Aja, masih tetap semangat harusnya. Dan momen-momen seperti ini sepertinya sayang kalau nggak kita.
Manfaatkan untuk bersilaturahmi. Tapi sebelum mulai, saya mau say hi dulu untuk semua yang
Udah join sore ini. Halo teman-teman, selamat sore. Apa kabarnya? Semoga masih sehat ya, masih waras.
Begitu. Karena aduh, udah berapa lama kita sudah terkurung di rumah, tapi bukan berarti semangatnya.
Harus turun ya, karena banyak sekali hiburan ataupun liburan-liburan kecil di rumah yang bisa.
Berbicara terkait dengan menghibur diri ataupun menghindari konflik ataupun potensi konflik.
Saya mau sedikit kasih apa ya, mungkin ya prolog untuk teman-teman terkait dengan topik kita hari
Ini. Saya akan pin terlebih dahulu biar nggak kelupaan. Jadi, hari ini kita akan membicarakan
Soal domestic violence atau kekerasan dalam rumah tangga.
Kekerasan dalam rumah tangga, di mana yang kita sama-sama tahu bahwa memang potensi konflik semakin
Tinggi di momen di rumah aja seperti ini. Bahkan saya mencatat data dari Komnas Perempuan di tahun 2019.
Untuk tahun 2020 belum ada data terbaru. Jadi terakhir ini Komnas Perempuan mengeluarkan data.
pada dua ribu sembilan belas sebelas ribu satu ratus lima kasus kdrt di indonesia dan itu terus mengembangkan kembang kembangan kesehatan
di indonesia dan itu terus mengembangkan kembang kembangan kesehatan di indonesia dan itu terus mengembangkan
Angkanya, apalagi sekarang kalau misalnya kita berbicara tentang masa pandemi ini, ternyata.
Angka ini berangsur terus-menerus naik. Karena apa? Most of beberapa artikel yang saya baca bilang
Bahwa physical distancing moment ini justru menjadi salah satu pemantik ataupun penyebab terbesar untuk.
Kekerasan dalam rumah tangga. Jadi korbannya justru adalah perempuan dan anak-anak.
Berarti pertanyaannya, apakah rumah ini menjadi tempat yang tidak aman di momen pandemi ini untuk perempuan dan anak?
Untuk itu, kita akan ngebahasnya langsung bareng sama salah satu psikolog dari Yayasan Pulih. Nanti kita akan
Bergabung dengan Mbak Ika Putri Dewi yang akan menjelaskan kepada teman-teman bagaimana kita harus
Melihat bagaimana kita harus menyikapi dan bagaimana apabila kita menyaksikan ada orang yang menjadi.
Korban KDRT ataupun kita ataupun kalian yang lagi nonton menjadi salah satu korban KDRT. Tidak harus fisik, tapi bisa.
Apa pun, psikis, finansial, atau dan lain sebagainya. Kita akan langsung invite Mbak Ika untuk bergabung.
Bersama kita di sini. Saya akan cari dulu apakah Mbak Ika sudah ada bersama kita.
Oke, sembari kita menunggu kehadiran Mbak Ika ke tengah-tengah kita.
Jadi kekerasan verbal juga salah satu bentuk dari KDRT.
Saya sembari WhatsApp Mbak Ika dulu ya, teman-teman. Boleh semuanya saya hi dulu, absen satu persatu.
Kalian dari mana aja? Lalu hari ini kegiatannya apa? Masih merasa mampu atau sudah segimana?
Bosannya dengan kondisi PSBB dan physical.
Distancing ini boleh sambil di-share di kolom komen ya.
Bagaimana ini PSBB-nya Bekasi, teman-teman?
Ini ada Yuda.
Semoga masih sehat-sehat saja.
Aku akan dibantuin sama Mayfrey.
Untuk ngontek narsumku hari ini.
Karena masih ada kesulitan.
Ke akunnya CNN Indonesia.
Ada dari Belanda.
Halo, selamat sore.
Belanda baru jam 11 ya.
Tahun ini Belanda puasanya sampai 17 jam.
Luar biasa loh.
Apakah Siva juga salah satu yang berpuasa?
Selamat sore Karawang.
Iya, aduh kangen banget ya.
Pengen jalan-jalan deh.
Wow, hari ini narasumbernya.
Hari ini yang nonton banyak dari berbagai penjuru dunia ya.
Ada dari Belanda.
Boleh dibaca judulnya dulu?
Teman-teman, hari ini kita akan ngebahas soal KDRT di tengah
Most of banyak sekali orang yang akhirnya.
Ataupun lebih memilih untuk tertutup apabila menjadi korban kekerasan.
Dia tidak sendiri.
Kalian tidak sendiri.

yang menjadi pemotorannya sendiri
Pemerintahan ataupun lembaga-lembaga swasta yang bisa memfasilitasi kondisi ini untuk.
Melakukan pendampingan kepada para korbannya. Dan salah satunya institusinya tempat Mbak Ika berada.
Ini Yayasan Pulih. Jadi Yayasan Pulih ini akan membantu kita untuk melakukan pendampingan.
Terkait dengan pemulihan psikologis untuk para korban kekerasan dan berbagai macam penyintas.
Ya, apabila kalian seorang penyintas, orang yang pernah mengalami kekerasan psikis, fisik, atau
Apa pun bisa dicari-cari mungkin di website Yayasan Pulih. Sebetulnya Yayasan Pulih ini bisa menangani.
Atau melakukan pendampingan pada jenis perlakuan ataupun kondisi seperti apa saja. Sembari kita akan
Menunggu Mbak Ika untuk join di sini. Ini ada siapa lagi dari Bangka, Jakarta Selatan. Halo.
Tetangganya CNN Indonesia nih. Dari Kepulauan Mariana Utara. Kepulauan Mariana Utara luar
Biasa ya. Semoga koneksi internet di sana bagus, jadi Diki bisa nonton sampai habis. Kalau saya sekarang.
Posisinya di Jakarta Timur, teman-teman, di rumah. Kita di CNN ini jadi ada work from home-nya, ada.
Juga harus ke kantornya.
Tapi tentunya juga karena mengindahkan aturan pemerintah, waktu kerja pun akhirnya diminimalisir.
Begitu ya, harinya juga sama. Tangerang Selatan hadir, luar biasa, semakin ramai semakin sore.
Oke, kita sembari ngecek apakah sudah ada Mbak Ika dan Yayasan Pulih? Belum juga ternyata. Baik, kita
Akan sembari menunggu untuk Mbak Ika join di tengah-tengah kita. Jadi itu teman-teman terkait dengan
Topik kita sore ini, kita akan membicarakan soal kekerasan dalam rumah tangga, domestic.
Violence. Mungkin selama ini orang juga beranggapan, oh kalau KDRT itu korbannya perempuan dan anak ya.
Ternyata enggak loh, laki-laki juga menjadi korban KDRT. Seperti apa bentuknya nanti kita akan langsung
Tanya juga sama Mbak Ika.
Ada juga beberapa.
Catatan yang tadi udah.
Situasi di rumah ini.
Data gitu ya, sudah tercatat.
Dengan pasti nggak hanya terjadi di Indonesia.
Ternyata diam di rumah ini.
Konflik semakin tinggi gitu.
Kita coba baca pertanyaan.
Kalau saya masih pacaran tapi.
Cewek saya kalau marah selalu kasar.
Apakah itu masuk KDRT?
Belum ranah saya untuk menjawab ini.
Saya nggak tahu, cuma nanti kita akan tanya sama Mbak Ika ya.
Cuman kenapa ya?
Pacarnya kok suka kasar-kasar.
Mungkin diajak ngomong dulu kali.
Biar nggak seperti itu.
Mbak Ika lagi proses.
KDRT mungkin juga tergantung masing-masing.
Kalau saling menghargai tidak akan ada KDRT.
Mungkin pasangan yang sepertinya.
Atau yang memang adem ayem saja?
Di kondisi pandemi seperti ini kan.
Bukan menutup kemungkinan gitu.
Untuk mengatasi seperti ini.
Nanti pertanyaan Mas Empang pasti akan aku bacain ya.
Untuk mengatasi kondisi seperti ini.
Ini aku mau buka.
Salah satu kontak.
Untuk teman-teman yang masih mencari gitu ya.
Kalau teman-teman adalah penyintas dari domestic violence.
Harus ngadu ke mana gitu.
Ini ada beberapa nomor telepon.
Yang teman-teman bisa.
Hotline dari Komnas Perempuan.
Atau dari LBH Apik.
Atau juga mungkin ingin
Kontak langsung ke Yayasan Pulih.
Teman-teman bisa kontak langsung hotline-nya.
Yang ada di layar Instagram teman-teman sekalian.
Sembari kita akan menunggu Mbak Ika untuk join sama kita di sini.
Apakah Mbak Ika sudah hadir?
Sebentar ya, kita akan tunggu Mbak Ika-nya untuk hadir.
Semoga Mbak Ika bisa segera hadir di tengah-tengah kita.
Lagi proses ke akun pulih.
Jadi Mbak Ika lagi terkoneksi ke akunnya Yayasan Pulih.
Aku pengen tahu juga deh, teman-teman selama WFH ini.
Apa sih yang menjaga kalian untuk stay produktif gitu?
Karena kan orang.
Selalu akhirnya mencari kegiatan ataupun aktivitas yang bisa membuat.
Tetap waras gitu ya.
Apa sih mungkin ada tips-tipsnya untuk teman-teman lain di sini?
Nanti coba akan aku bacakan.
Aktivitas yang menarik yang bisa kalian lakukan di tengah-tengah WFH.
Sembari kalian jawab.
Ini Mbak Ika dari Yayasan Pulih udah hadir di tengah-tengah kita.
Kalau gitu akan langsung.
Aku invite aja untuk live bareng sama kita di sini.
Mukanya belum kelihatan.
Belum kelihatan ya mukanya ya?
Kelihatannya spray nih Mbak.
tunggu tunggu tunggu
Take your time, silakan.
Udah banyak yang nungguin, mana nih Mbak Ika, mana nih Mbak Ika.
Dibikin ke kamera depan gitu, Mbak.
Sehat, sehat, sehat fisik dan mental.
Sehat fisik dan mental itu yang paling penting ya.
Oke, Mbak Ika, seperti topik kita pada hari ini bahwa kita akan bicara soal bagaimana.
Momen WFH ini gitu ya, momen kita di rumah aja, physical distancing ini justru menimbulkan polemik baru.
Yakni domestic violence yang terjadi di dalam rumah yang harusnya menjadi.
Tempat teraman kita untuk berlindung.
Malah menjadi tempat yang paling mengancam.
Kalau Mbak Ika melihat fenomena ini gimana sih, Mbak?
Karena kan berdasarkan data di semua negara pun.
Bahkan terjadi peningkatan kasus KDRT di momen ini.
Kalau bicara data peningkatan gitu ya Mbak.
Apa namanya, pulih sendiri sih kita nggak bilang exactly gitu kalau.
Apa namanya, klien-klien dengan kekerasan.
Kalau istilahnya kan sebenarnya kekerasan berbasis gender ya, bisa dibilang kayak gitu ya, bisa diistilahkan seperti itu.
Itu tuh meningkat. Artinya gini, memang kalau
Kalau dari data Pulih nih, Pulih itu kan buka.
Kasus kekerasan berbasis gender.
Nah, sejak mulai dibukanya sampai saat ini memang sudah.
Empat apa namanya klien yang mendaftar.
Compare dibanding dengan kasus-kasus dari awal tahun ya, dari Januari sampai.
Bulan Maret lah, let's say sebelum PSBB itu.
Ada hanya ada berapa ratus kasus memang.
Tetapi yang kekerasannya itu.
Dari apa namanya, dari
Sekitar 300-an kasus lah yang masuk ke pulih.
Untuk kasus kekerasannya.
Itu kan kurun waktu lebih panjang ya dari Januari sampai Maret.
Sementara ini baru per 14 April sampai saat ini sudah.
Sudah 34-an kasus.
Masuk untuk
Ada peningkatan kasus tersebut.
Langsung sih sebenarnya sih menurut saya.
Sih bukan sesederhana.
Mengartikannya gitu ya.
Tetapi istilahnya gini.
Orang kemudian menjadi.
Tambah aware gitu ya, tambah.
Tambah aware tentang situasi kondisinya.
Tampak nyata tekanannya.
Karena kan ada.
Keterbatasan ruang gerak gitu kan.
beban ganda misalnya.
Antara kerja dan rumah.
Gitu. Dan.
Stres-stres yang lain yang terkait.
Dengan pandemi itu sendiri sehingga membuat.
Orang lebih aware.
Dengan apa namanya?
Kondisi lah ya, kondisi kesehatan mentalnya.
Gitu yang memang.
Sampai di batas memang orang.
Merasa butuh bantuan.
Padahal kalau ditelisik.
Kasus-kasus yang dari per April.
tujuh belas april sampai sekarang ini
Masuk itu sebenarnya.
Mereka itu adalah orang-orang individu-individu.
Yang memang sebenarnya.
Sudah apa namanya berada dalam.
Kekerasan di rumahnya. Penyintas.
Berarti ya?
Kalau sudah mengalami proses.
Bantuan psikologis. Udah selesai.
Ini sih sebenarnya.
Memang masih menjadi.
Masih menjadi korban.
Memang antara anggota keluarganya.
Kurang sehat memang pada.
Dasarnya kurang sehat itu.
Memang bersifat toksik gitu ya.
Memang sudah mengandung kekerasan gitu.
Jadi sih sebenarnya.
Ya, COVID ini membuat orang
Menjadi lebih aware.
Terhadap mungkin ya situasi.
Kondisinya apa?
Kesehatan mentalnya yang jadi.
Tekanannya kan nambah gitu.
Jadi membuat mereka diambang batas.
Gue harus butuh bantuan nih.
Tapi dibalik itu sebenarnya.
Kasus kekerasan di dalam rumah tangga itu.
Ya kita nggak bisa.
Bilang nggak ada gitu loh.
Oh, ini baru kelar karena COVID gitu.
Muncul gitu. Bukan karena COVID.
Muncul, tapi ya ini.
Misalnya seperti momentum.
Lah gitu ya mungkin buat mereka untuk minta.
Bantuan. Satu. Dua.
Kemudahan, bukan kemudahan juga.
Tapi ada beberapa akses layanan.
Psikologi yang memang.
Gitu ya untuk memang membantu.
Mereka mudah untuk.
Apa ya, mendorong lah gitu.
Mungkin pertanyaannya begini.
Di momen ketika semua orang.
Harus terutama satu keluarga.
Yang terbiasa cara mereka.
Untuk manajemen konfliknya adalah.
Menghindar gitu karena udah tahu kalau.
Misalnya setiap hari ketemu, setiap hari.
Barengan pasti akan berantem.
Tapi di momen sekarang mereka nggak punya pilihan.
Harus setiap hari bangun tidur sampai.
Mau tidur yang dihadapin adalah.
Muka orang serumahnya yang.
Otomatis kalau ketemu setiap hari pasti.
Berantem gitu. Bagaimana kita
Bisa memetakan potensi potensi.
Konflik ini supaya mudah.
Menghindarinya gitu sebelum berujung.
Masih sehat, masih relatif.
Sehat gitu ya. Itu.
Lebih mudah, lebih mudah.
Diperlukan proses adaptasi.
Tentunya. Karena kan itu tadi.
Komitmen untuk nyelesain masalah.
Atau dorongan untuk menyelesaikan masalah.
Mungkin cenderung.
Minim gitu ya, cenderung.
Rasa belum perlu gitu.
Karena toh gue bisa menghindar lah misalnya.
dengan aktivitas di luar rumah.
Dengan atribut-atribut di luar rumah.
Tetapi untuk saat ini kan.
Tidak mungkin, sehingga mau.
Tidak mau memang.
Masing-masing anggota keluarga.
Dari menyesuaikannya gimana?
Mulai dari mencoba untuk.
Masing-masing anggota keluarganya.
Jangan salah loh, kadang-kadang kan.
Wah, gue udah tahu lah pasangan gue gimana.
Yang remaja lah atau anak gimana.
Tapi ternyata karena
Intensitas pertemuan ini.
Menjadi tinggi, kita menjadi.
Tahu, lebih tahu lagi gitu bahwa.
Oh, ternyata pasanganku.
Nih kalau berada dalam tekanan.
Misalnya di kantor.
Bekerja gitu ya, stres kerja, dia menghandle-nya.
Gimana? Itu kan pengenalan kembali.
Anakku yang remaja, iya adaptasi.
Jadi mengenal kembali.
apa namanya, peran.
Masing-masing keluarga, masing-masing.
Anggota keluarga arrange.
Batasan-batasan, kemudian juga.
Mau nggak mau memang melatih diri.
Berkomitmen berkomunikasi secara sehat.
Baik dengan pasangan maupun.
Anggota keluarga yang lain.
Itu yang sehat ya, Mbak.
Kalau yang masih sehat.
Cara untuk memang.
Kesehariannya hobinya udah teriak teriakan.
Kondisi yang sebetulnya menurut mereka itu biasa aja.
Tapi hal itu kan justru.
Yang akhirnya berujung pada kekerasan dan di sini.
Mungkin sedikit aku perlu.
Apakah benar yang memang selalu
Menjadi korban itu adalah perempuan dan anak-anak.
Memang apa.
Relasinya itu tadi ya, mungkin.
Cenderung toxic tapi nggak nyadar.
Gitu ya, atau memang sudah.
Sudah bernuansa kekerasan.
Tapi tidak disadari gitu.
Harus berbeda gitu ya cara.
Beradaptasi ya, tetapi.
Lebih effortnya itu harus.
Lebih keras lagi gitu ya.
Oh, selama ini yang saya
Lakukan ini toxic.
Oh, yang di antara.
Keluarga kami nih.
Selama ini toxic atau memang.
Bernuansa kekerasan. Nuansa kekerasan.
Tuh apa sih nuansa kekerasan tuh?
Salah satu pihak gitu ya, anggota.
Keluarga. Ada yang memang.
Merasa lebih dominan dari yang
Lain. Karena kan sebenarnya.
Bahkan orang tua dengan anak pun.
Setara gitu. Semua punya hak.
Gitu kan. Semua punya, bahkan.
Anak pun punya hak gitu. Anak bukan.
Objek gitu kan. Tapi kan.
Banyak yang masih.
Punya penghayatan atau persepsi anak.
Adalah objek gitu kan, sehingga tidak ada.
Ada ketidaksetaraan.
Nah, itu yang mereka.
Nggak sadari bahwa ini toxic dan ini.
Kekerasan. Yang pertama adalah awareness.
Tentunya. Awareness, oh.
Saya lakukan ini ternyata.
Toxic dan kekerasan. Kalau.
Sudah punya awareness itu tentunya.
Mulai untuk ada.
Perubahan perilaku gitu bahwa oh yang.
Sehat itu seperti apa sih gitu.
Tapi tanpa kesadaran.
Bahwa ini adalah toxic dan kekerasan.
Dan itu berdampak pada
Setiap anggota keluarga, pada anak.
Itu yang menjadi belum bisa diharapkan.
Gak cuman perempuan.
Perempuan dan anak-anak.
Intinya sih sebenarnya gini.
Kita mengkategorikan KDRT.
Gitu ya. Terus kemudian ada kekerasan dalam.
Pacaran atau juga.
Kekerasan seksual gitu sebagai.
Kategori kekerasan berbasis.
Gender perempuan laki-laki.
Perempuan laki-laki jenis.
Konsep yang dibentuk oleh masyarakat.
Bahwa perempuan itu.
Misalnya ya, konstruk seperti apa sih yang
Dibentuk masyarakat, apalagi budaya patriarki.
Yang ngambil keputusan.
Laki-laki itu kasar nggak apa-apa.
Gitu kan. Kalau perempuan ya.
Harus lembut, harus.
Nurut misalnya seperti itu.
Semua yang laki-laki omongin, perempuan harus dengar.
Itu ada juga ya kayak gitu ya, apa namanya?
Prinsip kadang-kadang value.
Kayak gitu yang kita juga hayati dari kecil.
Bahkan ya apa ditanamkan.
Karena konstruk atau.
Yang kaku seperti itu diberlakukan.
Di dalam rumah tangga.
Tentunya ya yang rentan.
Adalah ya perempuan sama anak.
Lebih kepada perempuan dan anak.
Meskipun laki-laki juga bisa.
Dengan memang yang.
Punya karakter cenderung.
Bukan ini ya, tapi.
Lebih feminim ya. Saya.
Laki-laki yang cenderung lembut, yang nggak dominan.
Bisa jadi gitu.
Intinya sih sebenarnya kalau di dalam relasi itu.
Ada yang pihak yang dominan lebih mendominasi.
Dibanding yang lain, ya tentunya.
Itu bisa terjadi dan perempuan.
Dan anak rentan. Sangat memang.
Bisa dibilang rentan karena itu tadi kan.
Dinamikanya seperti itu.
Konstruksi ini menarik. Mungkin.
Nilai di masyarakat ini kan melihat.
Seorang ibu itu.
Punya tanggung jawab yang besar.
Mengurus rumah tangga gitu ya.
Di momen pandemi ini ketika mereka harus.
Berada di rumah.
Bersama anak dan suaminya.
Peran ganda pun akhirnya.
Ibu yang juga harus menjadi guru, harus.
Ngajarin anaknya di rumah, lalu juga.
Harus berbelanja ke pasar karena nilai.
Yang dikonstruksi di masyarakat bahwa.
Perempuan yang harus memegang peran itu begitu.
Benar nggak Mbak Ika kalau ada beberapa artikel
Yang aku baca akhirnya bilang rumah.
Bukan menjadi tempat yang safety.
Para ibu khususnya. Kalau menurut
Mbak Ika melihat ini seperti apa?
Kecenderungan karena itu tadi.
Gender yang kaku tadi.
Diberlakukan, termasuk peran.
Dalam rumah tangga ya bahwa.
Perempuan itu yang.
Ngurusin rumah tangga gitu.
Laki-laki enggak, laki-laki ya bekerja misalnya.
Konstruksi seperti itu.
Bayangkan kalau perempuan.
Bekerja misalnya ya, kemudian.
Penerapan seperti itu di keluarga.
Bahwa dia juga.
Bertumpu semua di dia yang mengurus.
Rumah tangga tentunya ya ada.
Bisa dibilang diistilahkan sebagai.
Kemudian belum ngatur sama pekerjaannya.
Suami merasa bahwa.
Itu bukan peran.
Saya. Nah, kalau secara
Kaku itu diberlakukan ya tentunya.
Memang beban ganda bertumpuk.
Pada si istri.
Lebih fleksibel pemahamannya.
Rumah tangga itu tadi ya, setara.
Semua bisa berperan dalam porsi.
Rumah tangga, mau ngasuh anak, mau.
Urusan rumah gitu ya.
Sesuai dengan potensinya.
Masing-masing kan ada laki-laki yang juga.
Memang bisa memasak dengan.
Baik sebenarnya. Kemudian dia.
Ambil alih peran masak gitu dan sebagainya.
Akan lebih mudah.
Gitu buat perempuan gitu.
Baik, oke, Mbak Ika, kalau kita.
Bicara yang lebih fokus lagi terkait dengan topik kita hari ini.
Tentang KDRT gitu ya.
Tadi Mbak Ika menyebutkan bahwa.
Nggak hanya di momen pandemi aja.
Ini jadi momentum mereka untuk melapor.
Ataupun kembali melaporkan karena sebetulnya kasus KDRT ini.
Salah satu kasus.
Terbesar yang juga.
Ada dilaporkan.
Ke pengaduan layanan swasta.
Ataupun milik pemerintah.
Terkait dalam kehidupan berumah tangga.
Begitu. Kalau bisa diklasifikasikan.
Mungkin banyak orang yang nggak sadar.
Mereka ini mengalami KDRT sebetulnya.
Karena sudah terlalu terbiasa gitu, Mbak Ika.
Kekerasan dalam rumah tangga yang bisa.
Diklasifikasikan kan tidak hanya kekerasan.
Fisik saja ya?
Bentuk kekerasan itu ya.
Ada psikis, psikis itu sumbernya bisa.
Kemudian sama kekerasan seksual.
Kalau kekerasan fisik ya udah jelas lah.
Luka fisik atau.
Ini fisik gitu ya.
Dan sebagainya gitu ya.
Perilaku-perilaku fisik gitu yang
Mengandung kekerasan misalnya.
Pukul, tampar gitu ya.
Nah, kalau psikis.
Verbal gitu ya.
Contohnya seperti apa tuh, Mbak Ika?
Intimidatif, ancaman. Jadi
Apa namanya, segala sesuatu.
Mengikuti kemauannya lah istilahnya.
Dia kan menyampaikan pesan untuk.
Dia punya keinginan atau kemauan.
Gitu ya pelaku.
Kemudian untuk bisa mengikuti kemauan.
Menyampaikan komunikasinya itu.
Nuansa adanya ancaman gitu.
Kalau misalnya kamu tidak melakukan ini,
Bukan istri yang baik.
Oh ya, itu bentuk KDRT juga ya? Kalau kamu melayani
Itu bentuk KDRT juga ya?
Ya, karena kenapa gitu?
Itu tadi gitu bahwa.
Yang mengatakan itu.
Yang menyampaikan itu kan.
Namanya si suami.
Ini berada di posisi.
Memposisikan diri sebagai orang.
Yang dominan, yang
Berkuasa di rumah.
Superior ya bisa dibilang gitu, yang kemudian.
Pasangannya atau istrinya tuh ya harus.
Mengikuti apa yang dia mau gitu.
Dan kemudian dia pakai itu tadi gitu.
Kadang-kadang ada beberapa.
Contoh lah ya, contoh sederhana.
Jadi ada seorang perempuan.
Yang berusaha misalnya nih.
Saya kasih ini ya gambaran.
Ada seorang perempuan yang.
Berusaha untuk survive di.
Masa COVID ini dengan.
Menjaga kesehatan mentalnya melukis.
Karena dia memang suka melukis.
Dia bilang dia tidak jago melukis.
Dia hanya suka melukis dan dia masih ini tutorial.
Tapi apa yang
Disampaikan suaminya kepadanya.
Ngapain sih kamu lukis seperti lukisan?
Anak kecil saja.
Itu melukai harga diri.
Menyakiti. Dan itu.
Kalau memang dilakukan terus-menerus.
Berulang-ulang dengan pola komunikasi.
Yang seperti itu ya itu.
Kita bilang bahwa itu termasuk dari kekerasan.
Nuansanya ada satu pihak yang.
Hebat, lebih berkuasa.
Lebih memang berhak gitu ya.
Sementara pihak yang lain dianggap.
Merendah gitu ya.
Dianggap nggak ada artinya, nggak berharga.
Nggak dilibatkan dalam.
Pengambilan keputusan misalnya.
Terus kemudian ya.
Teriakan, bentakan gitu.
Yang sifatnya terus.
Kalau teriakan sama-sama teriak gitu ya.
Tetapi kalau yang
Kemudian teriakan yang sifatnya.
Terus menerus, kemudian.
Polanya memang selalu seperti itu.
Dia sampaikan pada pasangannya.
Sampai akhirnya pasangannya.
Ya itu kita bisa bilang.
Itu kondisi kekerasan ya.
Bukan jadi konflik biasa gitu.
Oke, jadi sebetulnya.
Seperti bullying kecil.
Yang dilakukan berulang kali itu.
Adalah bentuk kekerasan.
Di dalam rumah tangga gitu ya, Mbak.
Iya. Kalau di luar.
Istilahnya kalau tidak.
Dalam ranah rumah tangga gitu ya, misalnya.
Gitu ya. Dia bisa dibilang.
Ya, gitu ya, perilaku bully.
Tapi kalau ini kan kita bilangnya.
Dalam rumah tangga, tetapi jenis.
Kekerasannya psikis gitu kan.
Itu memang sulit banget, Mbak Hanum.
Kalau itu tuh kekerasan.
Dipikir ya itu tadi pola yang biasa.
Konstruk yang biasa memang gue tahu dari kecil.
Kalau perempuan itu harus melayani.
Gimana pun kondisinya.
Misalnya sedang seperti apa.
Tapi ya harus melayani, kalau enggak.
Bukan istri yang baik misalnya gitu.
Terus kemudian ibu itu.
Mengasuh anaknya dengan baik.
Anaknya gagal gitu, yang disalahin.
Dan itu mengganggu konsep diri.
Kalau terus menerus dilakukan.
Itu bagian dari verbal itu.
Trauma itu tadi berarti baru.
Baru dua ya, fisik.
Dan juga psikis. Lalu Seksual.
Yang seksual seperti apa, Mbak Ika?
Gitu kan. Kita kan menghayatinya.
Ya suami istri mana bisa sih.
Terjadi kekerasan seksual. Mana mungkin.
Itu judulnya kekerasan seksual.
Kan memang sudah suami istri.
Tetapi kalau si
Ketika melakukan itu merasa
Tidak nyaman. Bahkan.
Tersakiti gitu ya.
Kita definisikan, bisa kita.
Masukkan dalam kekerasan seksual.
Tadi ya, itu polanya terus menerus.
Seperti itu. Jadi hanya menuruti.
Satu pasangan saja gitu, kemauan.
Satu pasangan. Dia nggak peduli.
Merasakan kenyamanan atau tidak gitu.
Ketika berhubungan seksual.
Misalnya. Yang penting dia.
Puas gitu ya.
Yang penting dia puas dan hanya untuk memang.
Memenuhi hasrat seksualnya gitu.
Menyedihkan ya. Ini bahkan.
Sudah suami dan istri.
Gitu. Jadi Anda harus menyadari.
Bahwa apabila hal ini terjadi.
Tapi ini adalah bentuk kekerasan.
Mengarah kepada kekerasan.
Kesadaran-kesadaran itu yang perlu di ini.
Baik, Mbak Ika.
Kalau untuk anak.
Anak sendiri. Mungkin dari kecil kan pola asuh.
Orang tua ke anak. Ini kita tidak hanya
Berbicara soal peran bapak dalam rumah tangga.
Bapak dan Ibu terhadap.
Anaknya begitu. Ada yang memang.
Cara mendidik yang terbiasa dengan.
Berteriak, misalnya berteriak.
Adalah hal yang sudah biasa ada di rumah tangga.
Itu. Jadi si anak ini sudah.
Dia tidak menjawab dengan berteriak.
Tapi memang dia dibesarkan dengan pola asuh yang seperti itu.
Apakah itu salah satu
Bentuk kekerasan yang.
Bisa diklasifikasikan dalam bentuk.
Pada anak-anak kadang-kadang kan.
Kita orang tua.
Ketika kita memang melakukan.
Apa namanya, keras.
Dalam pola pengasuhan kita.
Baik itu secara fisik.
Secara verbal atau psikis.
Dilakukan berulang kali.
Dan memang menjadi pola yang seperti itu.
Jadi dari konsep dirinya.
Dari apa nama.
Itu yang dibilang kalau istilahnya.
Zaman sekarang tuh toxic parent.
Nggak sadar gitu ya. Kadang mereka nggak sadar.
Karena itu tadi juga mereka dibesarkan seperti itu.
Dan kemudian memperlakukan anaknya sama.
Ini biasa kok gitu. Saya juga.
Emang biasa begini.
Gitu. Tetapi kita nggak pernah, masalahnya.
Gini, yang harus kita lihat adalah.
Individu yang memang kita kenai perilaku itu.
Dampak seperti apa gitu?
Kelihatan tidak apa-apa.
Gitu, tapi sebenarnya.
Kita nggak tahu di dalam. Terluka.
Apalagi kita nggak pernah.
Dialogkan, kita nggak pernah minta maaf.
Dan mungkin bukan hal yang.
Impossible mereka juga akan melakukan hal yang sama.
Ketika mereka sudah punya anak nanti ya.
Karena mereka mencontoh gitu kan dari.
Iya, karena yang dia pelajari untuk
Mengasuh anak tuh kayak gitu ya.
Mendidik anak tuh seperti itu ya.
Kalau mereka nggak.
Bisa jadi mereka akan.
Perilaku yang sama.
Apabila teman-teman yang menonton di sini.
Ada yang menjadi korban.
KDRT dari hal-hal yang sudah diklasifikasikan.
Sama Mbak Ika tadi, baik itu secara
Atau mungkin finansial atau mungkin.
Seksual gitu. Apa sih?
Hal pertama yang harus kita lakukan?
Karena pasti kan kita mau cerita ke orang.
Atau mau langsung ngontek hotline yang ada.
Itu juga bingung gitu. Apa yang harus kita lakukan?
Pertama kali pertolongannya?
Korban ya, pada korban ya.
Yang pertama yang harus
Kesadaran tadi ya.
Kesadaran sebagai korban bahwa.
Oh, saya korban. Dan.
Ketika dia sadar.
Menjadi korban, dia kan.
Akan terdorong untuk meminta.
Bantuan atau keluar dari
Situasi tersebut. Nah,
Keluar dari situasi tersebut tentunya.
Apa namanya, strategi strategi.
Tersendiri buat korban gitu.
Untuk membantu dirinya.
Memungkinkan dia tetap di dalam.
Rumah gitu ya.
Mungkin dia bisa.
Membantu diri dengan.
Misalnya dibekali dengan.
Self help care lah gitu ya.
Perawatan mental diri gitu.
Cara pengelolaan emosi, cara.
Relaksasi, cara menghibur diri.
Gitu ya. Kalau ada di dalam.
Yang bisa membantu mereka untuk
Keluar dari rumah.
Ya entah teman.
Atau kerabat gitu ya.
Memang bisa membantu mereka.
Membuat mereka bisa keluar.
Dari lingkaran itu.
Kemudian mereka juga harus.
Gitu ya, dibekali.
Tersedia di publik.
Yang cukup mudah diakses oleh mereka.
Buat perempuan dan anak.
Itu ada yang milik pemerintah.
Gitu ya. Itu namanya.
Mereka punya hotline.
Untuk memang kasus kekerasan gitu.
Ada LBH Apik juga.
Ada Komnas Perempuan.
Semuanya bisa jadi tempat pengaduan.
Terus kalau kami ya.
Bantuan psikologis sih kalau.
Memang membutuhkan konseling.
Caranya gimana sih, Mbak?
Yang mengalami ini atau yang.
Menjadi korban ini harus punya uang.
Counseling atau untuk melakukan.
Pengaduan dan didampingi.
Pemerintah, lembaga pemerintah itu.
Jadi apa
Sangat membantu korban lah.
Sangat tahu karakteristik korban.
Biasanya ya maksudnya.
Korban-korban KDRT itu juga.
Ekonomi tadi mungkin saya lupa sebutin.
Tadi ya, salah satu ada kekerasan ekonomi.
Itu ya pengabaian gitu ya.
Ekonomi mereka dan juga.
Sehingga ya dipahami.
Bahwa korban, karakteristik korban.
Punya sumber dana.
Gitu untuk misalnya.
Ketika mencari bantuan.
Perempuan dan anak seperti itu.
Berarti sebetulnya kalau.
Nanti coba akan kita share juga.
Di Instagramnya CNN Indonesia di story.
Apabila teman-teman masih mencari.
Harus ke mana melakukan pengaduan?
Dan di sini mungkin aku lagi nungguin dari tadi.
Ada yang mau tanya atau enggak.
Mungkin ragu gitu ya.
Sebutkan teman-teman kalau ada yang.
Mumpung Mbak Ika ada di sini.
Well, pertanyaan selanjutnya Mbak Ika, kalau
Tadi adalah untuk korban. Kalau
Yang melihat ada tindakan.
Di depan mata mereka gitu ya. Misalnya saya.
Saya lihat tetangga menjadi korban.
Gitu. Apa yang harus
Ya Mbak Hanum ya yang diharapkan.
Menghambat gitu ya, yang menghambat.
Namanya memberikan bantuan adalah.
Urusan domestik itu.
Adalah urusan internal.
Itu private ya, itu kan ranah private.
Tetapi ketika itu sudah.
Tentunya udah bukan lagi ranah private gitu.
Tentunya kita sebagai
Orang yang kenal.
Di lingkungan sekitar mereka tentunya.
Tempat gitu ya.
Tempat yang aman buat mereka, tempat.
Kita, rumah kita bisa menjadikan.
Safe house gitu ya. Mereka.
Itu oke banget.
Gitu. Kalau kita bersedia itu.
Kemudian dua, kita.
Mungkin bisa mendampingi mereka.
Untuk meminta bantuan-bantuan.
Layanan tadi, baik.
Secara hukum, secara psikologis, atau
Ke rumah sakit gitu misalnya kalau butuh.
Kebutuhannya dalam hal.
Medis misalnya. Oke.
Baik, Mbak Ika, ini ada.
Pertanyaan bagus sekali dari.
Mayfrey, rekan anchor CNN Indonesia.
KDRT itu baiknya.
Dimaafkan atau ditinggalkan, Mbak?
Pelaku KDRT ini.
Sebaiknya dimaafkan atau
Pertanyaan moral banget ya.
Jawaban saya adalah seperti ini, pendapat.
Saya adalah seperti ini.
Kita harus paham KDRT itu seperti apa.
Adalah KDRT itu.
Mengandung nuansa siklus juga.
Kalau misalnya kita bisa.
Bicara lebih mendalam tentang KDRT. Jadi.
Ada siklus-siklusnya gitu. Jadi
Siklus kekerasan, kemudian permintaan.
Maaf, kemudian manis.
Masa bulan madu, kemudian balik lagi.
Kekerasan gitu ya. Dan itu.
Berputar terus menerus kadang-kadang.
Di awal gitu ya.
Pada awal-awal gitu. Siklus antara
Sampai kekerasannya itu.
Sehingga orang pikir bahwa.
Ini udah kelar nih gitu.
Dia sudah sembuh gitu.
Apa namanya, pelaku nih, pelaku.
Ini sudah apa namanya.
Tetapi semakin lama.
Itu semakin meningkat eskalasi.
Jadi bersih terus kemudian nanti akan.
Terus meningkat gitu.
Durasi dari antara honeymoon.
Dan muncul lagi kekerasannya itu.
Jadi intinya saya.
Terjebak tanda kutip ya.
Dalam siklus tersebut.
Yang punya pengharapan.
Dan itu sangat wajar sih, maksudnya.
Sebagai korban sangat wajar dia punya pengharapan.
Bahwa oh ini akan membaik.
Kondisinya. Oh, ini akan
Pulih gitu. Tetapi.
Seperti itu siklusnya itu satu dua.
Ketika pelaku menyadari.
Dan kemudian dia meminta bantuan.
Untuk bisa sembuh.
Dari tanda kutip ya, sembuh dari.
Sebagai pelaku kekerasan.
Kalau misalnya rumah tangga tersebut.
Semuanya saling beradaptasi dengan situasi itu.
Proses pemulihan tersebut.
Pelaku masih tidak menyadari.
Bahkan memang tidak.
Untuk korban perlu.
Dan juga kalau ada anak.
Karena anak pasti berdampak.
Kena dampak pasti.
Tetapi kalau perlu diketahui bahwa
Itu siklus dan itu eskalasinya.
Jadi Anda tahu apa yang harus Anda
Dengan apa yang Mbak Ika.
Ungkapkan. Oke, Mbak Ika.
Dengan apa yang dialami.
Oke, ini ada laki-laki yang bertanya, Mbak Ika.
Kalau pria yang suka di KDRT.
Suka kejadian dan overlook.
Kata dia. Berarti mungkin.
Salah satu korban yang juga pernah.
Mengalami KDRT dan dia adalah laki-laki.
Kalau pria gimana maksudnya?
Banyak juga kasus KDRT yang menimpa pria.
Entah ini pria adalah suami, pasangan.
Dan ini suka suka.
Kelewatan karena selama ini orang hanya.
Fokus KDRT itu hanya menimpa perempuan.
Saja gitu kebanyakan.
Yang berbasis gender tadi Mbak Ika ungkapkan.
Ini pertanyaan terakhir, by the way.
Sedikit ini ya. Kalau anak
Mau itu laki-laki perempuan.
Itu anak gitu. Jadi kita nggak memisahkan.
Anak laki-laki dan anak perempuan. Tetapi
Itu anak gitu. Nah.
Kita harus tahu situasi.
Situasinya seperti apa.
Karena gini, memang betul.
Gitu ya, bahwa korban.
Laki-laki pun bisa jadi korban.
Gitu dalam kekerasan rumah tangga.
Dulu nih seperti apa gitu.
Kalau memang laki-laki itu.
Tentunya ya sama perlakuannya.
Dengan seperti perempuan.
Jadi korban gitu.
Dibantunya pun sama.
Didampinginya pun sama.
Gitu seperti itu. Nah, tetapi.
Perlu kehati-hatian untuk memutuskan.
Manipulatif nih, jangan-jangan bukan korban, ngaku korban. Enggak.
Nggak seperti itu, tetapi.
Perlu kehati-hatian dalam.
Melihat isu itu gitu.
Karena memang kita
Perlu pakai perspektif gender itu gitu.
Jadi perspektif gender yang tadi.
Di awal tadi saya sempat sedikit.
Singgung gitu bahwa.
Konstruksi-konstruksi masyarakat itu loh.
Yang kadang-kadang membuat.
Yang secara kaku diterapkan sehingga membuat.
Itu tadi apa namanya?
Ya sebenarnya perempuan.
Dan anak yang rentan gitu. Laki-laki.
Sih sebenarnya kalau memang.
Dalam apa ya, ya itu tadi.
Secara ini memang karakteristik.
Femininnya cukup kuat.
Gitu ya. Itu.
Memang bisa ada.
Kecenderungan gitu, tetapi.
Belum tentu juga. Dilihat.
Ini sih, tapi intinya kalau
Jadi korban ya sama lah, haknya sama.
Seperti korban. Haknya sama ya. Oke, karena.
Anda adalah korban begitu ya. Oke.
Dan anak tadi bukan anak laki perempuan tapi.
Ya anak memang ya. Anak ya. Kita nggak.
Bedain anak laki dan perempuan. Sudah.
Usia berapapun itu ya Mbak Ika ya?
Masih ada di dalam rumah?
Kalau misal dia anak usia dewasa.
Umur 25 sampai.
tiga puluh tahun yang masih tinggal sama
Orang tua itu kategorinya berarti udah bukan anak lagi?
Iya, menarik banget.
Pertanyaan Mbak Hanum, karena kasus-kasus.
Yang masuk ke kami.
Kasus dari 34 itu yang memang.
Antara orang tua dan anak.
Sudah individu dewasa, tetapi memang.
Yang masih tinggal.
Serumah dengan orang tua.
Toxic parents-nya gitu atau relasi yang
Toksiknya atau kekerasannya itu terjadi sudah.
Sejak mereka kecil.
Gitu. Jadi di masa pandemi.
Ini kan mereka benar-benar nggak bisa keluar rumah.
Terbatas semuanya. Itu tadi.
Awareness untuk minta bantuan gitu. Padahal itu.
Terakumulasi sejak mereka kecil gitu.
Itu menarik banget. Jadi ya.
Perannya mereka adalah memang anak.
Meminta bantuan psikologis ya. Ada.
Usia 15 tahun, ada 15 tahun.
17 tahun ada. Tapi sisanya.
Dan yang menarik adalah.
Saya nggak tahu apakah jangan-jangan.
Anak-anak yang lebih dini nggak ngalamin.
Kekerasan dong berarti? Belum tentu.
Kita nggak tahu karena apa?
Mereka itu kan nggak punya.
Terbatas juga untuk memang.
Meminta bantuan psikologi secara
Mandiri, mereka masih bergantung sama orang.
Jadi ini juga.
Yang perlu juga kita ini ya aware.
Lingkungan ya mungkin juga ketika melihat.
Pola yang memang.
Kayaknya udah toxic nih orang tuanya.
Misalnya itu mungkin kita bisa intervensi.
Memang gitu, membantu anak-anak ini gitu.
Secara mungkin kalau untuk kita yang sudah.
Dewasa dan tinggal bersama orang tua.
Kita sudah bisa berdialog.
Untuk memberitahu bahwa.
Mari duduk ngobrol secara.
Dewasa gitu ya, Mbak Ika, dengan.
Orang tua, mungkin juga orang tua.
Suka lupa bahwa kita tuh udah tua gitu.
Kita udah sama dewasanya.
Walaupun umurnya jauh.
Tapi mungkin lebih.
Pendekatan dengan bicara gitu ya.
Mbak Ika, yang terakhir.
Mungkin untuk semua teman-teman yang lagi nonton di sini.
Ada pesan nggak terkait di momen pandemi?
Bagaimana mereka harus.
Menghindari konflik yang
Bisa berujung kepada bentuk KDRT.
Untuk teman-teman yang sekarang lagi nonton, silakan Mbak Ika.
Pertama, mungkin kita.
Cara kita berelasi.
Masing-masing anggota keluarga nih.
Cara masing-masing anggota keluarga.
Ini apakah memang
Cukup sehat atau tidak.
Kemudian juga apakah memang
Sudah mengandung kekerasan. Gitu.
Nah, dengan awareness.
Seperti itu tentunya.
Bisa membantu.
Masing-masing anggota keluarga.
Terutama orang dewasanya ya.
Kalau anak-anak kan hanya kadang-kadang.
Bisa membantu masing-masing anggota keluarga.
Mencari cara yang lebih sehat.
Dan kemudian kita juga harus mendorong diri kita.
Karena semuanya ini sebenarnya.
Perubahan ini kan.
Butuh adaptasi gitu ya.
Mau gitu untuk saling beradaptasi.
Kemudian awareness memang.
Apakah kita ini kekerasan apa
Apakah kita sudah menyakiti apa enggak.
Itu penting banget.
Masing-masing kita semua memang.
Keluarga yang memang bisa memberikan.
Rasa nyaman, bisa menjadi support system.
Dan merupakan dukungan di tengah.
Situasi yang memang cukup stressful.
Baiklah, bukan hanya ingin dibuat.
Nyaman tapi juga memberi kenyamanan.
Karena kita sekarang.
Di momen di rumah aja kita nggak tahu.
Harus ke mana, jadi mari saling memberikan.
Kenyamanan satu sama lain.
Mbak Ika, terima kasih banyak, Mbak Ika.
Udah bergabung di Instagram Live-nya.
Indonesia TV. Semoga baikan.
Sehat terus dan selesai pandemi ini.
Kalau gitu terima kasih.
Ya, itu dia tadi.
Mbak Ika Putri Dewi.
Dari Yayasan Pulih, teman-teman.
Semoga bisa mengambil banyak pelajaran.
Tadi beberapa pertanyaan sengaja nggak saya bacain.
Karena sudah dibahas dari awal.
Tadi konteksnya seperti apa.
Menjadi orang yang menghadapi perilaku.
KDRT yang ada di sekitar kita ataupun.
Menjadi korban, apa yang harus dilakukan?
So, semoga bermanfaat, teman-teman.
Selamat menjelang berbuka puasa.
Nanti masih kurang lebih 1 jam kurang lagi.
Semoga selalu sehat, tetap physical distancing.
Dan di rumah aja. Jangan lupa besok.
Cnn Indonesia Live masih akan kembali.
Lagi akan ada.
Rekan saya, Sarah Ariyanti.
Soal terbang tinggi.
Di tengah pandemi bersama dengan salah satu.
Pramugari dari Garuda Indonesia.
Di hari Senin.
Jam 4 sore, jangan lupa.
Di akunnya @cnnindonesia.
Lalu terus di.
Rumah aja pokoknya itu satu yang paling.
Penting ya, jangan lupa.
Untuk stay safe juga. Saya Aziza Hanum.
Mohon pamit dulu. Sampai ketemu lagi teman-teman. Bye-bye.